Timnas Indonesia akan melakoni laga playoff lawan Guinea untuk memperebutkan satu tiket yang tersisa di cabang sepak bola Olimpiade Paris.
Untuk menghadapi Guinea, Timnas menambah amunisi dengan mendatangkan sejumlah pemain seperti Elkan Baggott dan Alfeandra Dewangga.
Pemain PSIS Semarang, Alfeandra Dewangga, mengaku sudah dihubungi staf pelatih Shin Tae-yong.
Ia diminta mempersiapkan berbagai dokumen untuk bergabung dengan Timnas U23 ke Paris, Prancis.
Gelandang bertahan PSIS ini mengaku dalam kondisi fit dan siap membela Timnas U23 menghadapi wakil Afrika Guinea.